Selamat pagi, usai menyaksikan informasi dari Redaksi Pagi selama 30 menit ke depan di hari pertama pekan ini.
Saya Ghea Klarissa akan menemani Anda dengan sajian sejumlah informasi menarik dari Jawa Timur.
Dibongkarnya kembali praktik prostitusi online di Surabaya akan menjadi topik utama kami.
Dan kita awali kabar pagi ini dari Surabaya.
Seorang anggota marinir di Surabaya ditemukan tewas gantung diri di dalam markas Komando Marinir.
Namun pihak keluarga curiga jika korban tewas bukan akibat bunuh diri.
Pihak keluarga yakin ada kejanggalan karena saat proses visum di kamar jenazah rumah sakit wajah korban penuh luka.
Prajurit Marinir KLK Ahmad Halim Mardiansyah dilaporkan tewas akibat gantung diri di pohon bambu belakang tempat dinasnya.
Detasemen Perbekalan Pangkalan Marinir atau Denbek Lanmar Karangpilang, Surabaya, 10 September 2018 lalu.
Namun kematian prajurit marinir ini menimbulkan kecurigaan pihak keluarga.
Karena adanya sejumlah kejanggalan.
Dari hasil visum yang dilakukan di Rumah Sakit Angkatan Laut Surabaya dengan disaksikan ayah korban,
Peltu Purnawirawan Sukiman, didapati banyak luka di bagian wajah KLK Ahmad Halim.
Pihak keluarga, khususnya ibu korban, yakin jika anak tunggalnya tersebut tewas bukan akibat gantung diri.
Sebab korban dikenal keluarga sebagai sosok yang religius dan tidak mungkin bunuh diri.
Dimandikan itu kan kain yang.
Melekat di badannya kan dibuka, digunting.
Nah, di situ suami saya melihat kejanggalan-kejanggalan yang sangat amat banyak sekali.
Contohnya mukanya itu penuh dengan luka-luka.
Kematian KLK Ahmad Halim Mardiansyah ini pun membuat pilu Aisyah, sang istri.
Pasalnya, pasangan yang baru menikah 27 Agustus 2018 lalu ini berencana untuk bulan madu ke Bali.
Segera terungkap kebenarannya seperti apa supaya nggak ada berita-berita miring di luaran, karena kasihan juga almarhum.
Karena menurut saya Mas itu bukan orang yang seperti itu sampai melakukan.
Terkait kasus ini, pihak Pomal Lantamal 5 Surabaya berencana akan melakukan otopsi terhadap jenazah dengan membongkar makam korban di TPU Karangpilang, Surabaya.
Sementara itu, saat dikonfirmasi mengenai kematian salah satu prajuritnya, Danlanmar Karangpilang Surabaya enggan berkomentar dan menyerahkan sepenuhnya kepada Dispen Kormar.
Wahyu Pratama, Surabaya. Telinga gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek. Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik.